BUMN Konstruksi Hutama Karya berencana membangun dry port di tengah proyek tol Trans Sumatera.
Yakni sekitar Pelabuhan Panjang dan Bakauheni Lampung.
Hutama Karya membentuk konsorsium dengan Pelindo II menggunakan lahan PTPN 7.
Untuk membangun aktivitas ekonomi dan trafik di Tol Trans Sumatera.
Dalam Ngopi Bareng BUMN, Presiden Direktur Hutama Karya Bintang Perbowo mengatakan
Akan membangun dry port di tengah pembangunan tol Trans Sumatera.
Hutama Karya menggandeng Pelindo II dan menggunakan lahan milik PTPN 7.
Seluas 200 sampai 500 hektar untuk dry port sebagai pengembangan pelabuhan panjang di Lampung.
Dari seluas itu, Hutama Karya bersama Bappenas sedang membuat master plan untuk membagi dua area.
Yakni area industri dan area wisata.
Dry port adalah pelabuhan daratan yang jauh lokasinya dari laut.
Akan dimanfaatkan oleh para pengusaha komoditas di area Sumatera.
Seperti sawit, kopi, dan coklat.
Selain konektivitas, keberadaan dry port ini bertujuan.
Meningkatkan jumlah pengendara yang melintas di tol Trans Sumatera.
Sudah kita rencanakan itu sedang didesain.
Itu sudah sedang didesain.
Tanah yang sudah ada 20 hektar itu akan digandengkan dengan tanahnya PTPN 7 di daerah Lampung.
Sekitar Lampung itu PTPN 7, kurang lebih 200 sampai 500 hektar.
Itu sedang kita bikinkan master plan-nya untuk area industri berapa.
Untuk dari wisata itu berapa.